Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Membenarkan tersangka kasus dugaan suap komisioner KPU Harun Masiku.
Sudah berada di Indonesia sejak tanggal 7 Januari 2020.
Imigrasi baru membeberkan kepulangan Harun Masiku.
Karena terdapat keterlambatan pengumpulan data perlintasan.
Dari Bandara Soekarno-Hatta.
Inilah detik-detik Harun Masiku.
Tersangka kasus suap Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Tiba di Bandara Soekarno-Hatta sesaat setelah turun dari pesawat.
Kepala Humas Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Arvin Gubilang menjelaskan.
Dari catatan perlintasan,
Harun Masiku ke Singapura pada 6 Januari 2020.
Dengan maskapai Garuda Indonesia.
Ia kembali ke Indonesia pada 7 Januari 2020.
Menggunakan Batik Air di Bandara Soekarno-Hatta.
Namun setelah lebih dari 2 pekan,
Imigrasi baru membeberkan kepulangan Harun Masiku.
Imigrasi berdalih hal ini terjadi karena terdapat
Keterlambatan pengumpulan data perlintasan dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dengan adanya kegiatan itu yang.
Nah, ini yang masih dalam proses-proses atau langkah-langkah.
Yang ada dalam pendalaman itu.
Tapi bisa dipastikan setelah melakukan pendalaman.
Kami menyatakan bahwa.
Ya, yang bersangkutan telah masuk.
Keberadaan Harun Masiku di Indonesia sebelumnya.
Telah diungkapkan istri Harun, Hilda.
Pada 21 Januari lalu.
Terakhir berkomunikasi dengan suaminya pada 7 Januari lalu.
Komunikasi terakhir itu tanggal
Tanggal 7 Januari.
Saya juga kurang tahu.
Iya, karena Pak Harun itu orangnya tertutup.
Terkait keberadaan Harun Masiku yang telah berada di Indonesia.
Hingga saat ini.
Masih terus berupaya mencari dan menangkap tersangka pemberi suap.
Kepada mantan komisioner KPU Wahyu Setiawan itu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Keberadaan Harun Masiku masih menjadi misteri.
Politikus PDI Perjuangan itu menjadi tersangka pemberi suap.
Kepada Komisioner KPU Wahyu Setiawan yang kini sudah ditahan KPK.
Harun menyandang status buron.
KPK, Menkumham, dan Imigrasi awalnya kompak mengatakan mereka masih di luar negeri.
Belakangan imigrasi merevisi pernyataan mereka.
Lalu pertanyaannya, siapa yang bohong soal Harun Masiku?
Kita bahas malam ini dengan Tama S. Langkun,
Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
Tama, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya konfirmasi lagi per hari ini.
Terkait soal perbedaan pernyataan ICW dan juga Koalisi Masyarakat Sipil.
Sudah melaporkan Menkumham.
Sebetulnya bersama dengan ini ada usulan dari teman-teman koalisi.
Untuk menyampaikan informasi-informasi.
Yang tidak tepat ini kepada KPK.
Artinya memang kita berharap ada upaya upaya penanganan serius.
Terkait dengan informasi yang simpang siur.
Karena ini tidak strategis ke depan buat agenda pemberantasan korupsi.
Bagaimana kemudian ada pimpinan yang mengamini pendapat Menkumham.
Yang ternyata informasinya tidak tepat dan dibantah sendiri oleh imigrasi.
Yang memang secara teknis mengetahui dengan baik.
Apakah yang bersangkutan.
Kabur ke luar negeri atau tidak atau sudah kembali.
Nah, ini menurut saya informasi yang sesat yang disampaikan kepada masyarakat.
Tentu harus ada respon serius dari KPK untuk menangani hal ini.
Artinya menurut ICW dan juga teman-teman.
Semestinya KPK tidak serta merta menerima informasi yang begitu saja kan?
Yang pertama perlu dilihat kan ini perlu banyak yang dicek.
Artinya ini informasi yang berhubungan dengan penyidikan.
Apa yang sebenarnya bisa dilakukan?
Nah, begini, ketika ada informasi itu kalau tidak salah ramai disampaikan mulai tanggal 10 ya.
Atau 11 ya, 10 atau 11 Januari.
Pada saat itu sebenarnya ketika KPK menerima informasi pertama kali.
Apa sebenarnya yang bisa dilakukan KPK pada saat itu?
Ketika mengatakan Harun Masiku di luar, belum kembali ke Indonesia.
Yang pertama harus kita pahami adalah ada pada menterinya dulu yang memberikan pendapat.
Kita nggak tahu ketika menteri memberikan pendapat.
Memberikan pernyataan resmi di ruang publik, apakah dia bertindak sebagai Menteri Hukum dan HAM?
Ataukah dia bertindak sebagai petugas partai?
Yang kemudian memang ada anggota partai yang sedang terlibat perkara.
Ini kan juga yang perlu clear.
Jangan sampai kemudian pandangan pandangannya itu mengandung konflik of interest.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua terkait dengan informasi yang beredar.
Kan tentu saja KPK tidak bisa kemudian memberikan respon terhadap informasi yang datangnya dari menteri saja.
Misalnya. Sebagai sebuah proses penyidikan, saya rasa dari dulu sampai sekarang pun juga sama saja.
Ketika dia melihat misalnya, oh kabur ke luar negeri, dokumennya mana?
Coba ditunjukkan. Apakah hal-hal yang seperti ini juga sudah dipertimbangkan oleh KPK?
Nah, ini yang menurut saya harus ada kehatian di sana.
Jangan sampai kemudian ketika Menkumham bilang kabur ke luar negeri.
Kemudian pimpinan KPK mengamini, kita ada kekhawatiran bahwa.
Ada upaya untuk menutupi informasi yang sebenarnya.
Kan jadi begitu kondisinya.
Nah, tentu untuk memastikan hal ini.
Maka kemudian KPK secara kelembagaan juga harus menelusuri apakah ada kesengajaan di sana.
Karena kalau kemudian terjadi kesengajaan untuk menutupi informasi informasi yang harusnya tidak benar menjadi benar.
Maka di situ juga bisa dikatakan ada upaya upaya untuk menghalangi proses penyidikan.

nah ini yang kemudian harus diperhatikan

nah ini yang kemudian harus diperhatikan
Sehingga pejabat negara kemudian tidak serampangan ketika dia memberikan pendapat terkait dengan penanganan perkara tindak pidana korupsi.
Tapi kalau misalnya melihat dinamika penanganan kasus ini sejak awal.
Dari awal tahun tidak selesai-selesai sampai sekarang.
Dari soal penetapan buron saja.
Itu kan bolak-balik informasinya.
Dikatakan belum, dikatakan sudah, dikatakan belum. Itu.
itu sampai bergulir dua tiga hari informasinya
Sampai 3 hari informasinya.

Ada banyak hal yang kemudian kita bisa lihat.
Yang pertama tentu dari revisi Undang-Undang KPK.
Kan dicek ada keberadaan lembaga baru nih.
Kelembagaan yang namanya Dewas.
Kemudian di sisi lain juga ada pimpinan yang masuk padahal record di ruang publik terbukti misalnya pernah melanggar etik.
Artinya kan memang secara adaptasi kelembagaan yang baru.
Dan kondisi pimpinan yang memang juga.
Belum clear secara integritas misalnya karena pernah melanggar etik.
Itu kan juga jadi perhatian bagi masyarakat.
Nah, sekarang dalam prosesnya ini kan jadi diuji.
Bagaimana kemudian ketika melibatkan partai pemenang pemilu?
Nah, ketika kemudian prosesnya berjalan.
Untuk menentukan sebuah upaya upaya penggeledahan saja.
Ini kok panjang sekali, berat sekali.
Seolah olah ada yang ditutupi di sana.
Ada ketakutan yang luar biasa di sana.
Padahal pada perkara yang serupa.
Penggeledahan yang dilakukan di KPU itu nggak ada masalah.
Penyegalan pun kan nggak ada masalah.
Pertanyaannya, seberapa serius atau seberapa berat Kak menggeledah ruang partai politik?
Ketimbang menggeledah lembaga negara.
Kok lebih mudah menggeledah lembaga negara ketimbang kantor partai politik?
Kan juga jadi pertanyaan.
Dalam perkara yang sama saja.
Ada perlakuan yang berbeda.
Padahal secara resmi.
Bahkan dalam beberapa pemberitaan.
Dikatakan bahwa di kantor PDIP diindikasi ada lokus.
Ada lokasi kejadian.
Layaknya lokasi kejadian.
Tanpa dia masuk ke dalam tahapan penyidikan pun.
Biasanya ada namanya police line.
Kalau di sini namanya KPK Line.
Apakah harus penyidikan? Tentu tidak. Ini adalah upaya agar tempatnya steril. Oke ya, kita sepakat ya, antara penegak hukum, antara pemilik tempat ini steril. Kita tidak boleh masuk, siapa pun tidak boleh masuk.

Karena sebelumnya, sebelum dengan Tama, saya juga sudah berbincang dengan Pak Tumpak yang mengatakan tidak ada itu yang namanya.
Penghambat dari Dewan Pengawas. Nanti setelah jeda kita bahas itu ya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia. Kami masih menyoroti soal perbedaan pernyataan, perubahan pernyataan yang disampaikan oleh imigrasi terkait keberadaan Harun Masiku. Kami masih membahas juga soal perjalanan kasus sejak awal ini. Tam, kalau misalnya dilihat sejak awal kasus ini berjalan dengan segala rupa dramanya yang terjadi, saut menyaut, Anda melihat ini betul-betul ekses dari Undang-Undang Nomor 19 tahun 2019? Inilah yang akan kita saksikan sampai ke depannya? Iya, tentu tadi ya. Secara dampak memang belum bisa kelihatan secara jelas karena memang kita butuh waktu yang sangat panjang. Tapi kemudian ada beberapa hal yang bisa kita sampaikan. Misalnya dulu
Kita khawatir ketika ada proses penanganan perkara yang kemudian harus melalui mekanisme perizinan, maka kemungkinan dia delay, kemungkinan dia bocor sangat besar. Nah, hal itu kan sudah mulai perlahan-lahan terkonfirmasi. Ketika mau ada penggeledahan, itu diumumkan dalam berita, dia menjadi headline untuk pemeriksaan di pekan depan.
Ini kan juga menjadi bukti bahwa arus informasi itu menjadi terbuka dan menjadi lebih banyak pihak yang mengetahui informasi tersebut. Ya meskipun ini bisa diperbaiki, tetapi ini sudah mulai terlihat. Nah, itu yang kemudian jadi permasalahan. Sebenarnya yang terbuka adalah arus informasi yang tidak perlu dibuka gitu kan? Ya, betul, ya betul sekali. Nah, ini kan juga pertanyaan pentingnya. Kemudian kita melihat
Misalnya ketika ada dewan pengawas seolah olah nanti semua sistemnya ada pengawasan menjadi sangat jelas. Kita melihat.
Permasalahan lagi bahwa kemudian ada perubahan dan segala macam, menurut saya tidak.
Memberikan dampak yang baik buat KPK. Dan kemudian juga memang ini bukan lagi dalam kapasitas menilai siapa dewasnya.
Tapi sistem dewasnya. Karena pasti akan ada apa namanya bolak-balik berkas, perlu ada gelar atau penyampaian dulu kepada dewas, kan itu juga pasti akan memakan waktu. Nah, di sisi yang lain, ini juga membuat salah satu ruang gelap lagi, siapakah yang
Kemudian patut dipermasalahkan ketika upaya penggeledahan gak kunjung-kunjung dilakukan. Pernyataan.
Dari peristiwa penangkapan. Tetapi kan belum ada penggeledahan di kantor partai PDIP misalnya. Sudah 15 hari lah. 15 hari. Pertanyaan pentingnya, ini yang kemudian.
Tidak memberikan izin, dewasnya, atau jangan-jangan pimpinan tidak berani mengajukan permohonan penggeledahan. Padahal jubir KPK beberapa waktu yang lalu.
Program di sini di CNN pun sudah mengatakan bahwa ada lokus delikti di tempat yang kemudian disinyalir ada di kantor PDIP. Nah, pertanyaannya ini mau pemberantasan korupsi yang seperti apa sih? Penindakan yang seperti apa sih? Nah, ini yang kemudian kita menilai, melihat taji KPK sekarang ada pada pimpinan. Kalau pimpinan mau menggeledah kantor PDIP, pertimbangannya begitu banyak sekali, sampai kemudian mungkin sudah pindah semua informasi.
Itu tidak boleh dilakukan, kan bisa jadi kita bisa melihat bahwa KPK sekarang tidak hanya bicara soal adanya undang-undang KPK yang menghambat, tetapi memang pimpinan tidak punya taji untuk melakukan penindakan. Pertanyaannya kan juga sederhana sekali. Beberapa waktu yang lalu, periode-periode yang lalu menggeledah kantor Partai Demokrat, menggeledah kantor partai atau Partai Keadilan Sejahtera, kantor PKS, meskipun ada resistensi, tetapi

Upaya-upaya pengawasan itu perlu semakin kuat dilakukan. Artinya sifat kritis publik ini juga harus dibangun. Misalnya manakala melihat ada menteri yang juga anggota partai politik sekarang sedang ada dalam jabatannya.
Misalnya, dulu mengamini, sekarang tidak mengamini, dulu bilang kalau koruptor kabur ke luar negeri pasti akan balik kok. Nah sekarang bilang ke mana pun kita akan kejar. Nah ini juga menurut saya menjadi hal penting yang perlu dikritik. Sehingga pimpinan itu tidak

yang mengatakan tidak ada itu yang namanya penghambat dari dewan pengawas

tetap bersama kami di cnn indonesia
keluarga negara indonesia yang bermukim di tiongkok yang terjangkit virus corona
Kami kembali dengan informasi. Menteri Luar Negeri Retno Marsudi memastikan tidak ada warga negara Indonesia yang bermukim di Tiongkok yang terjangkit virus.